Dan jatuh ke sungai.
Terus sekarang gimana? Makanya aku tuh pengen ke sana, Mas, tapi aku nggak dibolehin sama papa sama mama.
Makanya aku minta tolong sama kamu, Mas, tolong ke Bandung ya, jagain papa sama mama. Mereka panik.
Banget loh, Mas. Aku takut mereka kenapa-napa. Iya. Udah. Kamu di rumah aja biar saya.
Ke sana ya. Iya, tapi kamu hati-hati jangan ngebut-ngebut ya. Iya. Ya Allah, tolong Tante.
Frozen ya. Soalnya Tante Frozen cantik dan sayang sama aku.
Tante aku cuma satu. Ada Tante Jessie tapi nggak pernah ketemu. Semoga Tante.
Ketemu ya Allah. Amin.
Ya Allah, selamatkan Elsa ya Allah. Dulu Elsa memang orang jahat, tapi aku percaya dia bisa menjadi.
Orang baik dan sedang berusaha untuk itu. Berikan dia kesempatan ya Allah. Dan izinkanlah dia.
Melahirkan putrinya dengan selamat.
Ya Allah, aku mohon padamu ya Allah, lindungi Elsa di mana pun dia berada. Amin ya rabbal alamin.
Papa larang aku untuk cari Elsa. Apa yang bisa aku lakuin ya buat bantu pencarian Elsa?
Al tahu dari mana Dennis meninggal?
Jadi sebelum Dennis meninggal, saya sempat bertemu Dennis. Sempat berbicara dengan Dennis. Sempat ketemu?
Penumpangnya itu ngalamin kecelakaan dan diperkirakan Elsa itu keluar dari mobil, Mas, dan jatuh ke sungai.
Terus sekarang gimana? Makanya aku tuh pengen ke sana, Mas, tapi aku nggak dibolehin sama.
Papa sama mama. Makanya aku minta tolong sama kamu, Mas, tolong ke Bandung ya, jagain papa sama mama.
Mereka panik banget loh, Mas. Aku takut mereka kenapa-napa. Iya. Udah. Kamu.
Rumah aja biar saya yang ke sana ya. Iya, tapi kamu hati-hati jangan ngebut-ngebut ya. Iya.
Terpaksa gue stop dulu penyelidikan gue ke Om Irfan. Kenapa, Al? Ada yang bisa dibantu?
Andin nggak kenapa-napa kan? Oh enggak, alhamdulillah Andin nggak apa-apa. Cuman ada sedikit masalah, tapi.
Masih bisa saya handle sendiri, Om. Saya pamit dulu, Om, ya. Saya harus berangkat nih, nanti kita sambung lagi.
Jadi Al sempat ketemu Dennis sebelum meninggal. Tapi bukannya Iqbal pernah bilang Dennis jatuh ke jurang.
Dan meninggal. Ya udahlah, setidaknya Aldebaran sudah pulang. Jadi dia tidak tanya macam-macam lagi soal.
Adi mana ya?
Udah datang atau belum ya?
Selamat datang, Mbak Jessie. Ini buku menunya ya. Terima kasih. Mbak, kalau saya boleh tanya, restoran ini Ya.
Kenapa sepi banget ya?
Hari ini sengaja di close for public kata Pak Irfan, supaya Mbak Jessica bisa santai dengan Mas Adi.
Kalau gitu adiknya udah datang atau belum, Mbak?
Belum, Mbak Jessi. Mbak mau pesan apa?
Aku mau pesen satu nasi rawon sama satu ayam penyet Surabaya.
itu udah sampai itu suratnya

mas tapi kasihan bella mas
Senang kenalan sama kamu, Catherine.
Terima kasih, kamu juga cantik.
No, Catherine kan udah pulang.
Oh iya, aku lupa kalau Catherine sudah balik ke Jakarta.
Tapi kenapa aku pikirin Catherine terus ya?
Apa mungkin aku terbiasa karena aku tergantung dengan Catherine?
Mungkin setelah ini aku bisa jalanin semuanya sendiri.
Mama ambilin minum buat kamu ya. Ya sayang. Ada telepon loh.
Dixon, answer.
mbak aku mau jalanin
Kandungan.
kan lu kan